Aku nggak mau ngeliat mama kesusahan sendiri.
Aku dari kecil tuh gak punya apa-apa, Ma.
Seorang ayah pun aku nggak punya.
Dari kecil aku udah ditinggalin sama ayahku sendiri.
Dan cuma mama yang memberikan kasih sayang sama aku.
Mama yang memberikan kasih sayang paling besar buat aku.
Nggak ada orang lain.
Dan sekarang mama suruh aku pergi dari sini.
Aku nggak mau.
Mama Dewi, Ma, Sita udah kangen banget, Ma.
Gimana keadaan kakinya?
Mama masih sakit ya?
Kan udah diobatin sama dokter.
Makanya Sita itu jadi orang yang baik.
Nanti kalau papa pergi jadi Sita yang jagain mama ya.
Iya, Pa. Sita selalu jagain Mama terus kok.
Tante Dewinya belum sembuh.
Jadi mainnya ditunda dulu ya.
Tante Dewi gak bisa jalan.
Tante duduk terus.
Lara, kamu nggak boleh ngomong kayak
lihat tuh mama dewi jadi sedih kan
mama kita masuk yuk
seterah hati yuk
Mau pergi ke mana?
Ya gue mau pergi ke mana kek.
Terserah gue lah.
Kalau jadi lo yang ngatur sih?
Za, aku kan nanya baik-baik kok.
Jawabnya kayak gitu?
Ini semua tuh bukan urusan lo.
Gue lupa sesuatu sama lo.
Udah mau nikah sama Mas Satria.
Mas Satria emang orangnya baik.
Pokoknya selamat deh.
Apa buat dia?

Ah, aku mikir apa sih?
Kok aku malah mikir kayak gitu?

Mama belum pulang ya, Andre?
Rumah sakit dan nelfon ke
Rumah. Katanya mama tuh udah pulang, tapi
lepas kayak ini lo belum pulang juga ya

Allah Maha.
Ma, Mama ngapain di sini sendirian?
Mama, semuanya itu nyariin Mama di rumah.
Mama sekarang pulang dong, ya.
Mama kenapa sih, Ma?
Mama ada masalah apa?
Ya udah sekarang kita pulang dulu ya, Ma.
Kita bicara di rumah aja ya.
Kasihan semuanya itu nungguin mama yuk.
Sekarang Mama coba.
Jangan sentuh Papa.
Aku cuma ngajak mama itu pulang ke rumah. Aku nggak.
Kok mama kayak jijik ngeliat aku sih?
Kamu jangan paksa Mama terus.
Kamu gak punya hak untuk maksa-maksain Mama terus.
Tapi caranya bukan kayak begini juga, Ma.
Semua orang nyariin Mama di rumah.
Ya udah sekarang Mama pulang sama.
Mama bilang jangan sentuh Mama.
Nggak ngerti kamu.
Jangan sentuh Mama.
Mama mau pulang, Mama mau sendiri itu terserah Mama.
Mama nggak mau ketemu siapa-siapa.
Dan Mama gak mau diganggu sama siapa-siapa, terutama sama kamu.
Udah pergi.
Pergi, Andre, pergi. Mama gak mau lihat.
Muka kamu.
Tolong mama kamu pergi dari sini.
Tolong pergi, pergi.
Kamu jangan deket-deket Mama.
Kalau emang mama itu nggak mau pulang, Ma.
Biarin aku di sini nemenin Mama.
Aku nggak mau ngeliat mama kesusahan sendiri.
Aku dari kecil tuh gak punya apa-apa, Ma.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, Andre, Mama udah ketemu. Bu Tanti ke mana aja, nggak pulang-pulang? Dari mana aja sih? Kok baru datang, baru pulang ke rumah? Mukanya hitam.

apa apa saja alumni kamu tidak bisa apa apa pasangmu